Dan untuk mengetahui perkembangan penanganan gempa bumi di Kabupaten Cianjur, Jawa Barat,
Sudah terhubung bersama kami dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Angga Dwi Putra di Pendopo Kabupaten Cianjur.
Angga, seperti apa informasi terbaru yang Anda terima dari pemerintah daerah Kabupaten Cianjur?
Mengenai penanganan pasca gempa terhadap para pengungsi yang masih bertahan di sana. Ya, selamat malam Puspa. Dalam update ataupun konferensi pers yang baru saja digelar di Pendopo setiap harinya pukul 5.15 tadi, disampaikan bahwa untuk pencarian korban ini dipastikan akan ditambah.
Hanya ditemukan satu jenazah di wilayah Desa Cicadas.
Di Kampung Cicadas, maksud saya Desa Cijedil, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur.
Artinya memang masih ada 12 orang lainnya yang masih dalam statusnya hilang.
Jadi oleh Basarnas tadi disampaikan oleh Search Mission Coordinator atau SAR Mission Coordinator.
Akan diperpanjang selama 3 hari ke depan, mulai hari Kamis hingga hari Sabtu.
Sementara untuk penanganan bagi para pengungsi.
Ini juga diupayakan.
Tadi salah satu poin terpentingnya adalah untuk pelaksanaan pemberian bantuan.
Seperti itu oleh Bupati tadi menyatakan bahwa sebaiknya seluruh donasi yang akan diberikan.
Ini tidak akan diberikan secara langsung.
Namun harus berkoordinasi dengan pemerintah Kabupaten Cianjur.
Dengan Polres seperti atau dengan TNI yang juga ada di wilayah Cianjur ini.
Kemudian nanti akan donasi-donasi tersebut atau bantuan.
Dari para donatur ini akan diberikan oleh para petugas seperti itu.
Supaya bisa sampai di titik yang membutuhkan.
Karena memang dari hasil evaluasi selama sepekan ini.
Ada beberapa titik-titik pengungsian yang bantuannya menumpuk.
Karena banyak donatur yang langsung datang ke sana.
Sementara ada titik-titik yang cukup jauh yang sulit dijangkau dengan kendaraan roda 4.
Ini kesulitan mendapatkan bantuan.
Artinya memang untuk lebih memudahkan koordinasi.
Dan juga data juga sudah dikumpulkan oleh BNPB.
Kemudian juga oleh pemerintah Kabupaten Cianjur.
Oleh pihak polisian dan juga TNI yang bertugas di sini.
Ini nanti bisa menyalurkan bantuan sesuai dengan kebutuhan.
Jadi nanti mulai hari ini.
Pemerintah Kabupaten Cianjur meminta semua donasi dikumpulkan terlebih dahulu.
Ada beberapa titik pengumpulan yang bisa dilakukan.
Salah satunya juga ada di pendopo ini.
Kemudian nanti baru akan disalurkan sesuai dengan kebutuhan masyarakat.
terutama untuk wilayah yang sulit dijangkau
dan juga untuk pemerintah kabupaten cianjur
jadi nanti sudah dikumpulkan

Seperti itu, dan ada beberapa titik juga yang masih dilakukan dengan bantuan melalui udara ataupun helikopter.
Baik, Angga, dengan banyaknya jumlah pengungsi yang rentan akan penyakit,
Seperti informasi yang sebelumnya saya sampaikan.
Bagaimana skenario relokasi?
Ada informasi mengenai relokasi pengungsi ke wilayah yang lebih layak.
Yang lebih baik untuk para pengungsi ini?
Agar tidak tadi tidak menghadapi penyakit penyakit lainnya di pengungsi yang sekarang ditempati?
Mohon maaf Puspa, bisa diulangi lagi pertanyaannya?
Bagaimana kemudian skenario relokasi pengungsi, Angga?
Yang juga diinformasikan bahwa pengungsi akan dipindahkan ke salah satu tempat.
Ke suatu tempat agar tadi tidak rentan terhadap sejumlah penyakit saat ini?
Jadi memang pengungsi.
Saat ini dipusatkan, sudah didata memang ada di 441 titik.
Dan lebih banyak memang pengungsian yang sifatnya terpusat.
Dan ada 118 yang sifatnya mandiri.
Ini artinya memang pengungsian-pengungsian mandiri ini yang nanti akan diupayakan.
Seperti itu untuk bisa masuk di pengungsian yang terpusat.
Sementara itu untuk warga yang rumahnya tidak terlalu rusak seperti itu.
Atau dalam kondisi struktur yang baik.
Ini tadi dari pemerintah Kabupaten Cianjur juga sudah menyampaikan.
Mengimbau mereka untuk kembali ke rumah masing-masing seperti itu.
Agar memang nanti di pengungsian ini adalah warga yang memang benar-benar rumahnya ini dalam kondisi rumahnya rusak berat.
Ataupun rusak sedang sehingga tidak bisa kembali ke rumahnya.
Jadi memang itu yang sedang dilakukan sekarang.
Warga-warga yang rumahnya dalam kondisi layak ini dipersilakan untuk kembali ke rumah.
Namun tetap dengan memperhatikan keamanan seperti mengatur barangnya supaya ketika terjadi gempa susulan.
Misalnya seperti yang terjadi pada pagi tadi dengan skala magnitudo 3,5 magnitudo.
Ini mereka bisa keluar seperti itu dari rumah dengan aman.
Dan memang untuk relokasi ataupun pemindahan ini bukan dilakukan untuk pengungsian.
Tapi nanti ini adalah untuk hunian tetap.
Jadi pemerintah sudah menyiapkan, pemerintah Kabupaten Cianjur menyiapkan di Desa Cilaku.
Seperti itu. Kemudian nanti Kecamatan Cilaku.
Nanti wilayah yang akan diprioritaskan adalah warga yang tinggal di sekitar longsoran.
Di Desa Cijedil ada dua titik, Kampung Cicadas, kemudian juga di RT
Nah, nanti warga-warga yang di sana memang semua akan dipindahkan karena sudah tidak direkomendasikan ada bangunan di wilayah longsoran.
Jadi nanti akan dipindahkan ke wilayah Kecamatan Cilaku, Desa Sirnagalih.
Baik, terima kasih laporan Anda, Angga Dwi Putra, koresponden CNN Indonesia.
Melaporkan dari Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.